Pemerintah memutuskan menaikkan level PPKM di Jabodetabek menjadi level 2.
Dengan keputusan ini, otomatis sejumlah aturan pelonggaran kembali diperketat menyesuaikan dengan kenaikan level.
Menko Luhut mengatakan Jakarta dan sejumlah daerah angka tracingnya menurun.
Sementara di Jawa Bali terjadi tren kenaikan kasus.
Bagaimana pantauan pemerintah terhadap penanganan pandemi di Jabodetabek?
Kita akan diskusikan pada malam hari ini mengapa kemudian PPKM Jabodetabek naik level menjadi level 2.
Ada Pak Alexander Ginting, Kabid Penanganan Kesehatan Satgas COVID-19.
Dan juga Pak Pandu Riono, epidemiolog dari FKM UI.
Selamat malam Pak Alex, Pak Pandu, apa kabar?
Selamat malam, kabar baik. Ya, kabar baik.
Kita malam hari ini bicara soal kenaikan level PPKM yang sudah ditetapkan oleh pemerintah.
Saya akan ke Pak Alex terlebih dahulu.
Pak Alex, karena sudah ditetapkan PPKM level 2 naik ya Jabodetabek, khususnya Jakarta.
Pengamatan Satgas sebetulnya, Pak,
Dalam beberapa waktu terakhir ini, bagaimana penanganan dan juga situasi pandemi di Jabodetabek?
Ya, sebenarnya penanganan di Jabodetabek dari dulu juga selalu di depan.
Dan kemudian penanganan termasuk di sektor hulu dan sektor hilir.
Sebenarnya ini sudah di-manage dengan baik.
Tapi persoalannya memang bebannya yang cukup tinggi.
Jadi mengurus aglomerasi.
Di mana penduduk itu hilir mudik.
Antara Jakarta, Bekasi, Tangerang, kemudian Bogor.
Jadi ini cukup berpengaruh.
Oleh karena itu memang DKI Jakarta tidak bisa sendiri dalam menanggulangi tersebut.
Yang kedua adalah kesadaran masyarakat untuk tetap kewaspadaan yang tinggi.
Ini juga menjadi tantangan tersendiri karena Jakarta itu sebagai kota metropolitan.
Di mana sektor publiknya cukup banyak.
Dan kemudian sektor.
Untuk pasar juga cukup luas.
Sehingga memang yang terjadi adalah penurunan kepatuhan dalam melaksanakan protokol kesehatan.
Dan kalau kita lihat dari laporan dari Kepala Dinas Kesehatan DKI Jakarta,
Sebenarnya untuk kontak tracing Jakarta cukup baik.
Dan ini tetap ada kemajuan dan tidak pernah turun.
Demikian juga pencapaian vaksinasi.
Baik vaksinasi satu dan vaksinasi dua itu paling unggul.

Ini harus kita akui di dalam manajemen baik juga di hulu maupun di hilir.
Hanya persoalannya memang bahwa masyarakat Jakarta itu tidak berdiri sendiri.
Dia dikelilingi oleh kabupaten kota yang juga sekarang ini PPKM level 2.
Dan termasuk juga beberapa kota.
Jadi dalam hal ini seperti Depok, Tangerang.
Jadi oleh karena itu tidak bisa.
Oleh karena kemampuan prestasi di DKI sendiri.
Tapi harus mengikutkan sertakan juga kabupaten kota di daerah tetangganya.
Seperti Jawa Barat.
Dan kita lihat kalau pencapaian vaksinasi di daerah Bogor.
Itu tidak setinggi bagaimana pencapaian di DKI.
Termasuk juga di Bekasi ataupun di Kota Bekasi.
Oleh karena itu memang dalam penanggulangan ini memang harus.
Memang dia harus secara kolateral harus bisa bersama sama.
Tapi kalau kita lihat dari laporan pengkajian pemerintah.
Terhadap naik turunnya PPKM ini.
Sebenarnya masih terkendali.
Dari jumlah kasus yang naik turun itu.
Masih dalam batas bisa dikendalikan.
Hanya memang Jawa Tengah angka kematiannya meningkat sedikit.
Dibandingkan 4 minggu yang lalu.
Tapi kasus harian ataupun kasus positif cukup meningkat juga di DKI.
Jadi inilah yang menjadi tantangan.
Jadi artinya.
Ini harus perlu dibangun.
Kewaspadaan yang tinggi di masyarakat.
Dan kemudian tetap menerapkan protokol kesehatan.
Dan yang ketiga juga adalah mobilisasi ini harus memang perlu dibatasi.
Jadi dalam hal ini kalau kita lihat bahwa Jakarta dengan PPKM level 2.
Maka tentu ada kebijakan kebijakan yang harus sesuai dengan PPKM level 2.
Di dalam pelayanan publik, termasuk juga working from home atau working from office.
Tapi kontak tracing harus terus ditingkatkan.
Dan kemudian satu lagi juga isoter.
Bagi mereka yang positif, jangan lagi ada di rumah.
Sebaiknya di isoter.
Sehingga dengan demikian transmisi di tengah keluarga ini bisa dikurangi.
Dan kemudian dengan dilakukan isoter, kita bisa memonitor comorbid.
Dan untung di DKI ada Wisma Atlet.
Yang bisa membantu di dalam penata laksanaan mereka yang positif dengan gejala ringan.
Oke, menarik. Saya ke Pak Pandu.
Pak Pandu, apa yang Anda baca?
Pak Pandu, dari keputusan pemerintah menaikkan PPKM level di Jabodetabek menjadi level 2.
Kalau Pak Luhut katakan karena tracingnya menurun sehingga kemudian ada kenaikan level.
Tadi juga Pak Alex menekankan bahwa kenaikan kasus sebetulnya masih terkendali hanya di DKI Jakarta.
Ya, sebenarnya kalau kita mengandalkan matriks adanya respon pemerintah di DKI,
Itu tadi kan sudah diakui tracingnya masih cukup baik, testing dan juga indikator parameter kasusnya juga.
Terutama yang masuk rumah sakit sangat rendah, kematian sangat rendah.
Kalau kita mengandalkan itu,
Sebenarnya tidak ada alasan untuk peningkatan untuk menjadi level 2.
Tapi ini lebih banyak alasan-alasan yang juga dipengaruhi oleh psikologis, ancaman-ancaman yang non epidemi.
Misalnya ya tadi kekhawatiran adanya varian baru, ya kan.
Omikron itu berdampak sangat kuat tuh pada pengambilan keputusan di
Untuk kenaikan PPKM level tadi.
Dan mungkin juga ini satu jembatan karena sebentar lagi akan ada Nataru.
Pemerintah sudah punya keputusan ingin dinaikkan menjadi level 3 di seluruh wilayah Indonesia.
Jadi kalau satu ke tiga kan kaget orang, ya kan.
Jadi dua dulu lah, semuanya demikian, mungkin juga demikian.
Atau ketiga adalah ancaman yang lain adalah.
Jakarta ini kan memang kerumunannya makin meningkat.
Adanya demo, ya kan, demo dari beberapa pihak, mau ada kumpul-kumpul.
Nah, ini juga pihak pemerintah tidak mudah untuk melarangnya.
Karena demo itu kan bagian dari demokrasi untuk menyampaikan pendapat dan sebagainya.
Jadi inilah yang menurut saya.
Faktor-faktor psikologis dan bukan hanya faktor epidemi.
Tapi kalau mengandalkan, kalau ditanya saya sebagai epidemiolog,
Apakah parameter epidemiologinya mengisyaratkan supaya terjadi peningkatan respon pengetatan level 2?
Tetapi mungkin ada alasan lain yang tadi saya sebutkan.
Dan itu sulit untuk diterjemahkan.
Karena akhirnya namanya PPKM kan keputusan politik.
Ya kan, keputusan politik yang bisa saja yang tadi saya sebutkan.
Tapi tidak hanya parameter epidemiologi.
Ini menurut saya supaya masyarakat juga sadar.
Kalau memang sudah dinaikkan level 2.
Ternyata tidak ada perubahan daripada pakai masker ya kan dan sebagainya.
Mau ditingkatkan menjadi level 3, level 4, tapi itu kan keputusan.
Tetapi masyarakatnya seperti PPKM level 1.
Nah, ini yang menurut saya jadi tidak seimbang antara yang diinginkan oleh pemerintah.
Supaya terjadi pengetatan, terjadi tingkat kepatuhan prokes.
Tetapi masyarakatnya tetap abai karena tidak ada upaya supaya itu juga naik sesuai dengan levelnya tadi.
Jadi ada pengabaian juga.
Jadi ini yang menurut saya, banyak orang bilang, oh naik level 2.
Toh sehari-hari kita hidupnya di level 1 kok.
Nanti dinaikin level 3, ah nggak apa-apa.
Sehari-hari kita juga masih di level.
Nah, ini yang berbahaya.
Jadi maunya diketatkan, tetapi yang terjadi masyarakat acuh, masa bodoh.
Nah, ini yang menurut saya tidak boleh terjadi.
Pak Pandu, kalau secara epidemi ini menurut Anda belum tepat untuk menaikkan level.
Tapi kalau yang faktor non epideminya ini tepat tidak kemudian ini dinaikkan, Pak Pandu?
Dengan berbagai tadi bacaan dari Anda ya, termasuk juga soal transisi ke PPKM level 3.
Jembatan untuk Nataru, ancaman non-epidemi.
Tepatkah ini kemudian diambil Pak Pandu sebagai sebuah keputusan politik?

jadi ini keputusan politik itu keputusan yang tidak bisa saya catat
Jadi ini keputusan politik itu keputusan yang tidak bisa.

Kecuali saya anggota DPR atau saya jadi anggota partai.
Karena saya akademis, epidemiolog, saya tidak bisa menilai apakah keputusan politik ini sesuai tidak.
Tapi konsekuensi dari keputusan politik terhadap kemungkinan pandemi.
Tadi epidemi, di mana kita mengharapkan tingkat kepatuhan, saya bisa menilai.
Janganlah meningkatkan level, tetapi implementasi di lapangannya tidak sesuai dengan levelnya.
Karena masyarakat bisa abai dan ini jauh lebih merugikan kita semua.
Oke, jadi menaikkan angkanya saja levelnya, tapi kemudian implementasinya ya sama-sama saja begitu, berapapun PPKM levelnya yang kemudian diterapkan.
Pak Alex, bagaimana Pak soal angkanya oke dinaikkan.
Tapi kemudian yang juga penting adalah bagaimana memastikan bahwa masyarakat juga dan aturannya juga akan mengikuti ke level kedua ini.

karena mungkin dalam dua tiga minggu kebelakang masyarakat sudah terbiasa
Dengan cara beraktivitas di PPKM level 1?
Ya, jadi bahwa seluruh tindakan yang dilakukan dalam penanggulangan COVID ini ada instrumen yang kita gunakan.
Yaitu instruksi Mendagri.
Dan saat ini instruksi Mendagri nomor 62.
Dan kemudian juga dengan surat edaran Satgas nomor
Khususnya juga yang mengatur mengenai mobilitas selama libur Natal dan Tahun Baru.
Mengenai levelisasi tentu sudah ada.

Intinya itu substansinya itu berpedoman pada rekomendasi Badan Kesehatan Dunia.
Di mana kita mengatur PPKM level 1 itu angka kasus positifnya itu kurang dari 20 orang per 100 ribu penduduk.
Dan kemudian angka di rumah sakit itu 5 orang di bawah 100.000 penduduk.
Dan demikian juga angka kematian kurang dari satu orang.
Jadi ini sudah ada pengaturannya sampai juga dengan PPKM level 4.
Hanya yang penting bahwa dengan dilakukan.
Diberlakukannya PPKM level 2.
Maka tentu ada.
Respons yang harus kita siapkan.
Dalam hal ini tentu misalnya.
Mengatur pembelajaran tatap muka.
Di mana maksimal kapasitasnya lima.
Kemudian.
Pada SDLB, MILB.
Dalam SMLB. Demikian juga.
Pedagang kaki lima, toko kelontong.
Tetap dibuka, tetapi ada.
Batasan waktu dan kemudian.
Tidak terjadi kerumunan. Demikian juga.
Mengenai restoran, ini juga akhirnya.
Dibatasi jadi 50%.
Dan jam tutupnya jam 21.
Dan kemudian mal juga.
Dengan pengunjung maksimal 75%.
Sampai dan ditutupnya jam sampai jam.
Malam. Dan inilah semua.
Yang harus diatur kalau dengan PPKM.
Level 2. Persoalannya sekarang adalah.
Pengawasan dan pengendalian.
Oleh karena itu instruksi.
Mendagri mengatakan bahwa.
Kepada seluruh gubernur.
Bupati dan wali kota untuk
Mengaktifkan satgas-satgas di
Jadi wilayah itu tidak hanya.
Di wilayah administratif. Termasuk juga.
lingkungan lingkungan misalnya di
Mal, di tempat wisata.
Kemudian di tempat.
Keramaian publik di pasar.
Ada satgas yang mengatur check in.
Check out-nya, ada yang
Mengatur kapasitasnya sehingga tidak.
Terjadi tumpah ruah kerumunan.
Saya setuju apa yang disampaikan Dr. Pandu Riono.
Bahwa memang pengawasan.
Pengendalian ini memang harus ditingkatkan.
Sehingga dia harus sesuai dengan.
Levelisasinya. Jadi oleh karena itu.
Memang ada dua hal yang harus kita bangun.
Kita membangun kewaspadaan yang
Tinggi di masyarakat, tetapi juga.
Kita mendorong pada Satgas.
Pada pemerintah, Forkompimda.
Untuk tetap melakukan.
Pengawasan dan pengendalian yang ketat.
Jadi sesuai dengan levelisasinya.
Ini harus seimbang. Karena kalau
Tidak ada yang mengawasi dan mengendalikan.
Ya percuma juga. Jadi oleh karena itu.
Kita harus membangun kewaspadaan.
Yang tinggi. Di samping itu juga.
Kita juga menyadarkan.
Masyarakat dengan menggunakan aplikasi.
Peduli Lindungi. Jadi artinya ini.
Juga harus direspons. Kalau dia merah,
Berarti dia belum divaksinasi.
Kalau dia hitam, berarti dia terinfeksi.
Dia nggak boleh keliaran. Dia harus.
Dibawa ke isoter. Paling tidak.
Dia diisoman. Demikian juga kalau
Kuning berarti vaksinasinya belum.
Tuntas, dia harus divaksin.
Jadi oleh karena itu pengendali dan pengawas.
Ini harus memberikan respons.
Terhadap apa pun yang dibergerak.
Dalam rangka penanggulangan.
Jadi ini yang harus kita sampaikan.
Sehingga dalam pelaksanaan.
Ini masyarakat itu tidak menjadi objek.
Tapi masyarakat itu harus menjadi
Subject. Dia adalah bagian dari.
Penanggulangan tersebut. Dengan
Kewaspadaan yang tinggi, tentu kita.
Bisa bersama-sama untuk menjaga.
Supaya tidak terjadi lonjakan kasus.
Protokol kesehatan juga lebih penting.
Oke, baik Pak Alex, tapi.
Sesungguhnya catatan Satgas bagaimana soal
Tracing yang terjadi di Jabodetabek.
Apakah memang benar ada penurunan tracing?
Kemudian ke depan juga Satgas melihat
Perlu untuk daerah-daerah lain.
Menaikkan levelnya menjadi
Akhir tahun nanti kita akan masuk ke level 3.
Kita bahas di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Baik, Pak Alex, langsung saja.
Catatan dari Satgas untuk.
Seperti apa? Benarkah memang ada
Penurunan seperti yang disampaikan oleh Pak Luhut?
Kalau kita lihat dari
Kasus positif harian itu.
Untuk seluruh Indonesia. Bahkan
Laporan kematian itu 11. Dan kemudian.
Jumlah spesimen yang diperiksa pada laporan.
Per hari ini itu lebih kurang 230.
Jadi artinya masih ada pemeriksaan.
Persoalan kontak tracing sebenarnya.
Untuk DKI itu persoalannya.
Adalah persoalan yang
Sering terjadi di aglomerasi.
Jadi kalau bila mana ada.
Yang bergejala, kemudian ada yang
Positif, kita mencari kontak erat.
Itu sering terjadi.
Domisili yang berbeda.
Sebagai contoh misalnya kalau ditemukan.
Itu di Jakarta Pusat, mungkin kontak.
Eratnya itu ada di Depok, ada di Bogor.
Dan ada di
Bekasi. Demikian juga.
Sebaliknya, positif dia.
Di Bogor, sementara kontak eratnya.
Ada yang di Jakarta. Padahal.
Kontak tracing, dia harus.
Menelusur berapa kontak erat.
Yang terjadi. Dan itu ada.
Rasio yang harus disampaikan.
Dan dalam hal ini ada permintaan satu sampai.
Dan kemudian kontak erat ini.
Penelusurannya juga harus.
Tidak hanya kepada bergejala.
Tetapi kepada siapa saja.
dia di dalam dua puluh empat jam tujuh puluh dua
Jam dia bersama-sama.
Jadi ini yang menjadi kendalanya.
Jadi kontak erat, kontak tracing.
Itu sebenarnya di DKI sudah berjalan.
Di puskesmas, kemudian.
Di kelurahan itu sudah.
Berjalan. Tapi persoalannya.
Adalah mencari rasio.
Di mana orang-orang yang kontak erat ini.
Berdomisilinya itu tidak.
Menetap. Tidak dalam satu.
Wilayah tertentu. Ini yang menjadi
Catatan pertama. Yang kedua,
Di Jakarta sudah tinggi.
Jadi bahkan untuk yang
Pertama itu sudah melebihi.
Vaksinasi kan bukan menghambat infeksi.
Vaksinasi kan hanya.
Meningkatkan imunitas. Dan kemudian.
Kalau dia tidak memperlakukan.
Protokol kesehatan yang baik.
Dia tetap menjadi kontak erat.
Dia juga tetap menjadi orang tanpa
Gejala yang menularkan.
Jadi oleh karena itu.
Yang menjadi catatan kita di Jakarta ini.
Pemberlakuan protokol kesehatan tersebut.
Bisa menjadi etos kerjanya.
Setiap warga. Sehingga.
Kewaspadaan itu harus tinggi sehingga.
Dengan demikian ini harus diterapkan.
Jadi seperti apa yang disampaikan Dr. Pandu Riono.
Bahwa banyak orang berkerumun.
Kemudian tidak menerapkan protokol kesehatan.
Berbicara lepas masker.
Ini yang harus memang dicegah.
Jadi jangan ada jaminan bahwa.
Karena sudah vaksinasi sudah sangat tinggi.
Dan nomor satu di Indonesia.
Bukan berarti bebas infeksi.
Buktinya dari laporan yang
Disampaikan hari ini kasus positif.
Termasuk banyak disumbang oleh.
DKI. Walaupun memang angka
Di rumah sakitnya kecil. Tapi ini
Menandakan bahwa kepatuhan.
Terhadap protokol kesehatan itu.
Dengan terjadinya PPKM.
Level 1 di Jakarta, di mana terjadi.
Ada pelonggaran-pelonggaran. Oleh karena itu,
Didefinisikan terjadi kebebasan.
Justru pelonggaran harus diiringi.
Dengan kewaspadaan yang tinggi.
Oleh karena itu regulasi, surat.
Edaran, dan semua mekanisme.
Yang ada, intinya adalah.
Membangun kewaspadaan yang tinggi.
Sehingga dengan kewaspadaan yang tinggi,
Dia akan menerapkan protokol kesehatan.
Pak Pandu, tampaknya memang.
Menjadi tantangan tersendiri ya bagi
Wilayah Jabodetabek sebagai.
Konsekuensi aglomerasi begitu.
Seringkali kemudian PPKM di Jakarta juga.
Dipengaruhi oleh situasi.
Pandemi penanganannya di daerah-daerah.
Penyangga lainnya. Nah, ini bagaimana nih Pak Pandu?

Terutama di Jabodetabek agar.
Di ritme yang sama.
Katakanlah begitu untuk bisa.
Menghadapi pandemi ini.
Sehingga PPKM-nya kemudian bisa diturunkan.
Kembali menjadi level 1.
Mungkin tahun depan tuh.
Level satunya nih, kalau betul-betul.
Nataru mau di level 3.
Menurut saya sih.
Ini kan masalah.
Sinkronisasi, ya kan.
Beda. Ada yang ditangani gubernur,
Ada yang ditangani wali kota.
Ada yang ditangani oleh bupati.
Ininya juga beda.
Jadi susah memang.
Ini menjadi tanggung jawabnya.
Kementerian Dalam Negeri bagaimana.
Melakukan koordinasi integrasi.
Cakupan vaksinasi di daerah.
Jabodetabek sama tingginya.
Kenapa di Bogor yang
Nggak jauh dari Jakarta atau di Depok.
Yang nggak jauh Jakarta angkanya.
Jauh masih rendah.
Dengan demikian maka mungkin.
Punya kewajiban bagi DKI.
Karena resources daripada.
Sumber daya DKI sangat besar kan.
Ini yang menurut saya bisa.
Diminta seperti itu. Sehingga kita
Saling membantu, karena kalau kita
Bisa menyelesaikan secara bersama-sama.
Akan bisa cepat selesai.
Memang tingkat kekebalan pada
Komunitas di Jakarta kan.
Waktu itu belum ada vaksinasi, sudah punya.
Kekebalan. Kemudian ada vaksinasi yang
Sangat hebat sekali cakupannya.
Di Jakarta, sehingga kekebalan.
Untuk penduduk Jakarta sangat tinggi.
Itu yang menyebabkan kenapa Jakarta itu.
Cepat sekali menurunkan kasus.
Dan cepat sekali menekan.
Kematian, dan itu bukti.
Pelacakan, isolasi, dan juga
Walaupun prokesnya ini lemah ya.
Masih lemah ini yang menjadi.
Kendala. Dan contoh tadi aplikasi.
Peduli dan Lindungi, banyak.
Di tempat-tempat publik yang menurut catatan
Kemenkes tidak ada yang.
Utilisasinya. Padahal kalau itu
Utilisasinya tinggi, itu sudah.
Membantu untuk menekan.
Ini yang menurut saya kita sudah banyak.
Menginvestasi dan sudah.
Banyak sistem yang kita kembangkan.
Mudah lupa, mudah.
Kendor, karena seakan-akan.
Tetapi belum selesai.
Masih ada ancaman.
Penularan masih ada.
Dan kemungkinan adanya.
Mutasi baru yang akan
Menggantikan Delta yang
Menjadi ancaman dan itu hanya bisa.
Kita tekan terus apa pun virusnya.
Nah, itu yang harusnya.
Dipertahankan oleh kita semua.
Jadi kita mempunyai sistem yang
Punya sustain yang kita bisa.
Terus masuk fase endemi di tahun.
Depan. Karena kita tidak mau.
Menghadapi ancaman pandemi.
Tidak ada dalam sejarah.
Perlawanan manusia. Manusia yang
Akhirnya bisa menang, tetapi manusia yang
Berikhtiar dan konsistensi.
Dalam melaksanakan melawan.
Peperangan pandemi ini. Itu yang
Harusnya disadari kita.
Semua. Oke, Pak Pandu.
Sebagai sebuah pemanasan menuju.
Bagaimana Anda melihat
Penyesuaian ini ya, terutama bagi masyarakat.
Beberapa waktu belakangan agak terlena.
Kendor dalam tanda kutip juga.
Di PPKM level 1, sekarang masuk ke
PPKM level 2, ini akan lebih sulitkah?
Menjaga prokes masyarakat.
Memastikan mereka kemudian kita semua.
Juga kemudian patuh dan disiplin.
Atau bagaimana, Pak?
Ya, tadi kan.
Kenaikan level 2 itu kan kebijakan.
Pemerintah. Tapi kan
Belum tentu di kehidupan.
Sesuai dengan level 2. Kalau kita
Sudah masuk level 2, kemudian.
Bersama-sama masyarakat dan pemerintah.
Membiasakan di level 2.
Nanti masuk ke level 3 pada
Saat menjelang Natal dan
Tahun baru akan lebih mudah lagi.
Karena itu kan perubahan itu.
Tidak mudah. Kita sudah 2 tahun.
Tetapi memakai masker saja.
Masih tidak seperti
Yang ke mana-mana selalu pakai masker.
Itu menjadi teladan. Kita harus.
Seperti Pak Alexander Ginting yang
Ke mana pun pergi selalu pakai masker.
Dan itu yang menjadi contoh kita semua.
Oke, baik. Pak Alex, terakhir Pak Alex.
Bagaimana PPKM level 2 ini?
Akan berjalan tentu.
Perlu kerjasama, sinkronisasi.
Semua pihak agar bisa berjalan.
Dan apakah kemudian ini juga bisa diterapkan di
Wilayah yang lain gitu sebagai sebuah transisi.
Menuju PPKM level 3 di akhir tahun?
Yang disampaikan Dr. Pandu Riono.
Memang harus ada sinkronisasi.
Aturan dan implementasi.
Tapi jangan lupa bahwa ada juga.
Hal ini posko PPKM kelurahan.
Kabupaten kota. Jadi ini yang
Harus mempunyai strong leadership.
Dan kemudian mereka ini.
Juga harus menyampaikan komunikasi.
Resiko kepada masyarakat.
Dalam bahasa lokal.
Jangan dipakai dalam bahasa Jakarta.
Jadi bahasa lokal ini tentunya.
Juga melihat kearifan lokal yang ada.
Sehingga dengan demikian membangun.
Meningkatkan kewaspadaan yang tinggi.
Baik secara individu maupun.
Juga secara kelompok.
Dan tentunya ada tugas kita yang belum selesai.
Yaitu vaksinasi di akhir.
Target di bulan Desember.
Di mana kita ini harus mencapai lebih.
Kerja keras semua pihak. Yang penting.
Juga bahwa ini adalah menjadi
Perjuangan Semesta. Kita sudah
Mengenal perang semesta bahwa ini.
Juga perjuangan semesta, hanya memang tidak melawan.
Musuh yang secara fisik, tapi ini secara
Biologik. Jadi oleh karena itu.
Kalau kita bahu membahu dan kemudian.
Terjadi penyelarasan, tentu.
Ini akan menjadi tugas bersama.
Oleh karena itu juga tugas bersama ini.
Juga harus dilihat menjadi panggilan bersama kita.
Jadi kalau kita memang.
Diminta untuk di level 2.
Tentu kita harus bersikap.
Sesuai dengan aturan yang sudah ditetapkan.
Sesuai dengan level 2. Jadi oleh
Karena itu resistensi ini yang harus kita hilangkan.
Dan kita membangun komunikasi.
Dicapai dalam pengendalian pengendalian.
Ke depan bisa akan lebih baik.
Bagaimana memastikan itu masih aktif ya?
Satgas dalam hal ini tetap.
Melakukan monitoring dan pengawasan.
Mikro yang ada di desa.
maupun di kelurahan di seluruh.
Provinsi. Dan ini walaupun juga.
Memang di dalam beberapa bulan terakhir ini.
Ada penurunan dalam jumlah laporan mereka.
Tetapi paling tidak sesuai dengan.
Instruksi Mendagri bahwa satgas-satgas.
Harus diaktifkan, termasuk juga.
Satgas di wilayah-wilayah.
area publik. Jadi tidak hanya.
Di daerah pemerintahan saja.
Ragunan sendiri sebagai
Taman Marga Satwa harus punya satgas.
Untuk mengatur pengunjungnya.
Bukan berarti Ragunan ditutup.
Tetapi bagaimana diatur juga penerapan.
Protokol kesehatan mulai dari saat.
Antri masuk sampai di dalam dan kemudian.
Baik, mudah-mudahan sebagai pengingat.
Bagi semua pihak dan juga masyarakat kita.
Semuanya bahwa yang naik.
Jangan kemudian hanya levelnya saja seperti.
Disampaikan Pak Pandu, tapi juga kepatuhan kita.
Yang juga harus meningkat di tengah.
Pandemi yang belum berakhir ini. Terima kasih.
Banyak Pak Alex, Pak Pandu sudah berbagi perspektif.
Malam hari ini terkait dengan PPKM Jabodetabek.
Level 2 yang sudah dinaikkan.
Terima kasih, mudah-mudahan memberikan manfaat.
Bagi banyak pihak. Terima kasih Pak Alex.
Dan juga Pak Pandu. Selamat malam, salam sehat.
Selamat malam, salam sehat.
Kami akan segera kembali.
Sesaat lagi tetap di CNN Indonesia Newscast.